Sementara Menteri Agama Fakhrul Razi menegaskan tidak ada penghapusan sertifikasi halal.
Dalam RUU Omnibus Law Cipta Lapangan Kerja.
Menak menyampaikan bahwa hanya akan ada revisi di pasal 4 Undang-Undang Jaminan Halal.
Proses efisiensi mendapatkan sertifikasi halal tidak akan dihapus.
Melainkan akan dipermudah prosesnya.
Bukan istilah dihapus, bagaimana membuat mempercepat, membuat lebih efisien.
Karena yang lalu kan Bapak Presiden begini, nggak mau lagi ada hal-hal yang menjadi berlambat-lambat.
Semuanya dalam proses, nggak ada istilah dalam proses, harus ada kepastian.
Bagus sekali niat beliau itu.
Nah, jadi nanti setelah dirumuskan baik baru didiskusikan.
Jadi keunggulannya seperti apa di draft Omnibus Law? Oh, belum.
Pokoknya semua prinsipnya begitu, harus ada lebih cepat dan harus ada kepastian.
Tetap ada, Pak. Tetap ada.
Tetap, tapi nanti kita lihat bagaimana mempercepatnya dan bagaimana supaya ada kepastian.